Kita kembali ke dalam negeri seputar pasca pemilu serentak 2024.
Saudara, Tim Pemenangan Nasional atau TPN Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Berencana mendaftarkan gugatan permohonan perkara perselisihan hasil pemilihan umum.
Atau PHPU 2024 ke Mahkamah Konstitusi sore ini.
Tim hukum berencana datang bersama Ketua TPN Ganjar Mahfud Arsjad Rasjid.
Sementara Ganjar dan Mahfud tidak ikut dalam rombongan pendaftaran gugatan ke MK.
Sebelumnya Ganjar Pranowo menyebut pihaknya telah menyiapkan tim hukum.
Gugatan ke MK penting untuk membuka kecurangan selama proses pemilu.
Menjadi momentum kembalinya kredibilitas MK juga membaiknya demokrasi Indonesia.
Anda sedang melihat gambar terbaru dari Gedung 3 Mahkamah Konstitusi.
Pendaftaran untuk PHPU 2024 khusus untuk agenda Pilpres disiapkan begitu.
Oleh pihak Mahkamah Konstitusi dan sejauh apa perkembangannya sekarang?
Mengingat hari ini dijadwalkan pasangan Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Akan melaporkan gugatan hasil Pilpres 2024 ke MK.
Saat ini berada di Kompleks Mahkamah Konstitusi di Jakarta Pusat.
Sisko, gambarkan lebih lanjut keadaan sekarang.
Dan kapan kiranya TPN Ganjar Mahfud ini akan mendaftarkan?
Atau meregistrasi gugatan ke MK?
Baik, setidaknya sekitar 1 menit yang lalu.
Memang sudah ada tanda-tanda untuk kedatangan dari TPN Ganjar Mahfud.
Seperti itu tadi juga ada politisi dari PDIP.
Ke ruang tunggu di Gedung 3 Mahkamah Konstitusi.
Karena memang untuk keberangkatannya sendiri nantinya.
Ini juga dijadwalkan pada pukul 15.
Berkumpul di daerah Kuningan, Jakarta Selatan terlebih dahulu.
Baru nanti akan tim TPN Ganjar Mahfud ini.
Gedung 3 untuk melakukan proses pendaftaran.
Untuk saat ini awak media juga sedang menunggu.
Dan juga masih untuk juga memantau kedatangan.
Dan juga diperkirakan ini rencananya untuk kedatangan sendiri.
Akan terjadi ataupun juga akan datang.
Seperti pada pukul 16.30 waktu Indonesia Barat.
Memang untuk sejumlah orang ataupun juga tokoh yang kemudian datang.
Untuk mewakili TPN Ganjar Mahfud ini.
TPN Ganjar Mahfud yaitu Todung Mulya Lubis ini.
Direncanakan ataupun juga dijadwalkan.
Untuk hadir di gedung 3 Mahkamah Konstitusi.
Untuk menunggu terlebih dahulu sebelum nantinya.
TPN Ganjar Mahfud ini akan hadir.
Hasil pemilihan umum Republik Indonesia 2024 lalu.
Setidaknya kalau kita lihat pada papan penunjuk waktu.
Tinggal tersisa setidaknya 8 jam 35 menit.
Ataupun juga saat penutupan pukul 12 malam nanti.
Apa saja kemudian pokok-pokok kemudian yang disampaikan.
Dalil-dalil yang disampaikan terkait dengan gugatan PHPU.
Yang akan nantinya disampaikan oleh TPN Ganjar Mahfud.
Nah, kalau bisa dilihat dari skema.
Ataupun juga denah yang berada di gedung 3 ini.
Tifal dan juga saudara, nantinya sebelum memberikan keterangan pers.
TPN Ganjar Mahfud ini akan berada di ruang tunggu.
Nanti akan kemudian akan diterima oleh petugas Mahkamah Konstitusi di
Meja registrasi dan nantinya akan dilanjutkan.
Ke ruang pemberkasan, ruang berkas seperti itu Tiffal dan juga saudara.
Sehingga nantinya baru akan kita bisa dapati lebih lanjut lagi.
Apa saja kemudian berkas-berkas yang dibawa.
Saksi-saksi apa yang disiapkan dan juga dalil-dalil apa pun juga.
Gugatan apa kemudian yang terlampir.
Dalam dokumen-dokumen yang akan dibawa oleh TPN Ganjar Mahfud ini, Tifal.
Soal proses ini tadi sudah Anda sebutkan.
Ada Masinton Pasaribu yang sudah hadir ke MK.
Juga ikut untuk mendampingi TPN.
Mendaftarkan kasus ini atau mendaftarkan gugatan PHPU ini?
Baik, belum ada rincian lebih detail.
Seperti itu, apakah untuk partai koalisi pendukung.
Dari paslon nomor 3 yaitu Ganjar Mahfud ini juga turut hadir.
Karena memang ada agenda tersendiri kalau kita lihat.
Selain di gedung 3, ada juga di gedung 2 Mahkamah Konstitusi.
Tiffal dan juga saudara, untuk masalah PHPU sendiri.
Jadi tidak hanya pilpres saja, namun memang dari MK sendiri.
Menyiapkan setidaknya dua lokasi seperti itu.
Untuk P3 sendiri kalau kita lihat juga akan mengajukan PHPU juga.
Nah, ini akan berlangsung setidaknya kalau informasi yang kami dapatkan.
Dari Ketua DPP P3 seperti itu melalui jurnalis Kompas TV.
Yang berada di gedung lain ataupun juga di gedung MK yang nomor 2.
Seperti itu akan dilakukan ataupun juga proses pendaftaran gugatan ini.
Sehingga memang masih kami pantau apakah nantinya akan ada perwakilan juga.
Dari P3 yang ikut turut hadir untuk menemani TPN Ganjar Mahfud.
Melakukan proses pendaftaran ataupun memang secara terpisah.
Mengingat juga ini menjadi hari terakhir juga Tifal dan juga saudara.
Untuk melakukan permohonan ataupun juga pendaftaran seperti itu.
Nah, untuk pileg sendiri ini sekitar pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Sehingga memang kami nantikan setelah kemudian perwakilan.
Ataupun juga TPN Ganjar Mahfud ini tiba.
Sehingga kita bisa tanyakan atau gali lebih jauh lagi informasi apa.
Tiffal dan juga saudara, memang masih ada gambaran.
Gambaran garis umumnya seperti itu.
Kemudian juga ada intimidasi juga yang dilakukan saat proses pemilu inilah.
Yang masih dalam gambaran besar.
Sehingga kita masih menggali lagi informasi apa kemudian detail-detail.
Dan saksi-saksi yang akan dibawa oleh TPN Ganjar Mahfud.
Francisco Dinasiano, terima kasih sudah melaporkan dari MK Republik Indonesia.